Presiden Joko Widodo meminta pemudik untuk balik lebih awal ke tempat tinggalnya masing-masing.
Presiden berharap pemudik tidak mudik atau kembali bersamaan di akhir pekan.
Ini disampaikan Jokowi setelah bersilaturahmi ke Raja Keraton Yogyakarta Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 Senin pagi.
Imbauan disampaikan Jokowi untuk mengantisipasi terjadinya kemacetan terutama di tol, jalan-jalan nasional dan di penyeberangan Merak Bakauheni.
Presiden mengingatkan bahwa jumlah pemudik mencapai 85,5 juta dengan 23 juta mobil dan 15 juta sepeda motor.
Secara umum, Jokowi menilai arus mudik berjalan dengan baik meski ada antrean hingga 12 jam di penyeberangan Merak Bakauheni.
Sesuai yang saya sampaikan di awal, bahwa yang mudik ini 85,5 juta.
Kendaraan sepeda motornya 17 juta.
Jumlah yang betul-betul sangat banyak sekali, sehingga saya menghimbau untuk kembalinya agar juga ada yang lebih awal.
Jangan semuanya nanti kembali arus baliknya semuanya di hari Sabtu dan hari Minggu.
Pasti akan terjadi.
Titik-titik kemacetan terutama di tol maupun di jalan nasional maupun di Merak Bakauheni.